Angklung, alat musik tradisional Jawa Barat, biasa dimainkan oleh banyak orang untuk menghasilkan lagu yang merdu.
Namun saat ini alat musik berbahan bambu tersebut dapat dimainkan dengan perpaduan teknologi tanpa menghilangkan unsur keasliannya.
Klungbot atau angklung robot, sesuai namanya, Klungbot adalah sistem untuk memainkan angklung.
Melalui serangkaian alat musik bambu yang dihubungkan dengan mekanisme tuas mekanik yang tersambung ke komputer sebagai unit pengendali.
Satu robot memiliki 12 lengan, cukup untuk memegang set angklung satu oktav.
Klungbot mulai dikembangkan awal 2010 oleh Eko Mursito Budi, dosen teknik fisika ITB yang dibantu oleh timnya.
Waktu itu anak saya ya, dia pengen buat prakarya buat SD, di SD-nya begitu.
Kemudian ya pengen buat.
Alat musik yang dimainkan oleh robot.
Tadinya dicoba pakai gendang, dicoba pakai suling begitu.
Sampai terus, bagaimana kalau coba di angklung?
Untuk menghasilkan nada yang merdu, Klungbot menggunakan bambu kualitas terbaik.
Tidak terlalu tipis, juga tidak terlalu tebal.
Angklungnya dibuat oleh Handiman, anak didik Daeng Sutisna, empu pencipta angklung diatonis di tahun 1900.
Besar Kita harus bikin rata. 30-an.
Semua lagu dapat dimainkan oleh.
Dengan memasukkan lagu dengan aransemen khusus ke program Klungbot, kemudian dibaca oleh sistem.
Setelah terbaca, sistem akan menggerakkan seperangkat angklung.
Jadi setiap angklung ini dipegang oleh lengan penggetar angklung ini.
Dia bentuknya seperti engkol ya. Jadi kalau ini berputar dia akan bergerak maju mundur.
Nah, setiap motor ini kemudian dikontrol oleh microprocessor.
Seiring perkembangannya, Klungbot terus mendapatkan sentuhan.
Pembaruan.
Selain dapat dimainkan secara otomatis, Klungbot juga bisa dimainkan manual dengan keyboard fisik atau di komputer.
Tim Klungbot juga mengembangkan mekanisme pendeteksi gerakan.
Hasilnya, Klungbot mampu mendeteksi gerakan tangan penggunanya untuk menghasilkan nada layaknya konduktor.
Klungbot diharapkan dapat melejitkan angklung ke kancah dunia.
Klungbot sudah dipamerkan di beberapa ajang dan mampu menjuarai beberapa lomba tingkat regional, nasional, dan internasional.
Selain sarana edukasi, Klungbot juga dijual komersil dengan harga berkisar 15 hingga 32 juta rupiah.
Zayul Haq, Bandung.